Kalau lu emang suka sama Kamila, Fadil akan melakukan berbagai cara untuk menjauhin lu sama Kamila. Dan saat itu tiba, lo akan lihat Fadil sifat sebenarnya kayak gimana. Saudara kembar lo.
Kamila, kamu sabar ya Mila ya menghadapi Indi.
Dia memang agak aneh.
Berani tegas sama Indi.
Makasih, Kak Taufan.
Edo ikut tes mendonorkan ginjal.
Apalagi yang ada di pikirannya?
Papi kan udah bilang.
Papi nggak mau Edo membantu Papi.
Kenapa kamu ajak dia tes?
Papi tenang dulu ya, Pi ya.
Mamanya Edo tadi ke sini.
Dan dia marah-marah sama papi.
Dan dia juga menyalahkan Kamila, Alena.
Alena juga udah nyuruh Edo pergi, Pi.
Dia tetap ingin melakukan tes lab itu.
Walaupun tadi Alena nggak nganter Edo ke lab.
Dia akan tetap melakukan tes itu, Pi.
Ya udah sekarang papi tenang aja ya.
Edo itu tulus mau membantu papi.
Dan semua ini dia lakukan untuk anaknya Kamila.
Buat anaknya Kamila.
Pertama kali Papi melihat Edo.
Papi melihat dia bersikap kasar sama Kamila yang sedang mengandung.
Dan hari itu juga, Papi yakin.
Orang yang bersikap kasar pada wanita hamil adalah laki-laki yang tidak baik.
Karena seorang ayah yang baik tidak mungkin menyakiti anaknya sendiri.
Meskipun masih dalam kandungan.
Edo jadi seperti itu karena dia merasa dicurangi.
Dia merasa seharusnya Kamila itu menjadi istrinya dia.
Bukan istrinya Fadil, Pi.
Karena dia nggak berhasil mendapatkan Kamila.
Sekarang dia berusaha untuk mendapatkan anaknya Kamila.
Papi percaya sama Kamila.
Dan siapa pun yang menjelekan Kamila,
Papi tidak memihak dia.
Kamu jangan tentang papi kamu lagi.
Dan kamu juga, Haris.
Kok sudah dimarahin?
Lagi-lagi apa yang Alena lakukan salah di mata Papi.
Alena selalu salah di mata papi.
Alena cuma berusaha membantu Papi.
Ternyata usaha Alena selalu sia-sia.
Kamu bikin Alena nangis lagi deh.
Sudah dong, kamu tuh jangan marah-marah lagi ya.
Kamu tuh lagi sakit.
Ini semua karena Effendi itu.
Tega-teganya dia melakukan semua ini.
ini semua karena effendi itu sahabat kamu
ketawa terhadap alena otobens noel
terus alena mau
inilah penaryah pocah
duru duru aja takut sama amazon
Halo?
Gue mau ketemu sama lo.
Gue mau ketemu sama lo di Taman Flamboyan. 15.
Menit lagi, jangan sampai lo nggak datang.
Ngapain sih Tovan ngajakin gue ketemuan?
Lu udah tahu?
Gua aja belum berbuat, tapi semua orang udah pada tahu.
Ya bagus sih kalau kayak gitu.
Moga-moga Kamila juga bisa dengar.
Biar dia bisa lebih menghormatin dan menghargain gue lagi.
Udah, lo jawab aja pertanyaan gue.
Emangnya salah kalau gue ngebantu orang?
Apalagi orang yang gue bantuin itu ayah kandungnya Kamila.
Kakeknya anak gua.
Lo gak usah kepedean deh, Do.
Siapa sih yang kepedean?
Lu tuh ngerti gak sih kenapa Tuhan tuh ciptain dua ginjal?
Biar ada kejadian kayak gini, kita sesama manusia tuh bisa saling bantu.
Tuhan tuh ciptain dua ginjal.
Yang berguna itu juga cuma satu.
Jadi apa salahnya kalau gue donorin ginjal gue untuk Pak Haris?
Dan gue mau Pak Haris sembuh.
Apa yang mendorong lo sehingga lo begitu bersemangat untuk mendonorkan ginjal lo untuk Pak Haris?
Yang gue lihat selama ini.
Lo nggak begitu akrab dengan Pak Haris.
Gak butuh sebuah keakraban.
Untuk membantu satu sama lain.
Buktinya yang udah akrab aja nggak saling ngebantu kan?
Dia ada nggak niat bantuin Pak Haris?
Sama sekali nggak ada.
Sama sekali nggak ada.
Dia tuh nggak peduli sama Pak Haris.
Dia cuma peduli sama Kamila dan anaknya.
Gua peduli banget sama Pak Haris.
Gue senasib sama dia.
Gue sehati sama dia.
Kita berdua tuh punya pengalaman buruk.
Pak Haris dipisahkan dari Kamila dengan kehadirannya Dokter Effendi.
Gua dipisahkan sama Kamila dan anaknya karena kehadiran Fadil.
Dan gue mau Pak Haris sembuh.
Dan setelah kita sembuh,
Kita berdua akan merebut hak apa yang menjadi milik kita mestinya.
Pak Haris akan merebut Kamila dari Dokter Effendi dan keluarga lo.
Dan gua akan rebut Kamila dan anaknya dari keluarga lu.
Yang akhirnya lu dan keluarga lu nggak akan dapet apa-apa.
Dan dari situ mestinya lo bisa tahu dong.
Mau dengan cara apa pun juga.
Dan walaupun lu berusaha misahin gue sama Kamila.
Kamila tuh pasti akan balik lagi sama gue.
Kita berdua pasti akan bersatu lagi.
Dia sama sekali nggak mau balik sama gue.
Begitu gue udah bantu bokapnya Kamila.
Dia pasti akan sadar dan dia akan baik dengan sendirinya.
Dia akan tahu siapa yang lebih peduli sama keluarganya.
Gua atau Fadil?
Ada niat licik di balik semua ini.
Lu mau jadi jagoan?
Lu tuh berdiri aja nggak bisa.
Gue gak suka dengan ucapan lu, Do.
Lo yang munafik.
Kenapa Kamila lebih milih Fadil untuk menjadi ayahnya Kava?
Lo harus introspeksi diri dong.
Lu harusnya ngaca.
Kenapa Kamila melakukan itu?
Selama gue masih hidup.
Dan gue masih punya harapan untuk sembuh.
Gue akan melindungi Kamila.
Jadi lo nggak bisa ngerebut Kamila dari siapa pun.
Termasuk dari keluarga.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sekarang semua itu jadi jelas.
Dan akhirnya lo nonjok gue.
Lu aja berdiri nggak bisa.
Dan lu mau lindungin Kamila.
Tovan, Tovan, Tovan.
Ini ceritanya apa?
Lu lagi bela-belain Kamila dan Fadil.
Gak akan pernah terjadi, tau nggak?
Perjuangan lo ini semua tuh sia-sia, tau nggak?
Oke, kalau lo nggak mau percaya sama gue.
Pas Fadil tahu kalau lu emang suka sama Kamila.
Fadil akan melakukan berbagai cara untuk ngejauhin lo sama Kamila.
Dan saat itu tiba,
Lo akan lihat Fadil sifat sebenarnya kayak gimana.
Saudara kembar lo.
Lo akan lihat sendiri nantinya.
Aku datang untukmu.
Akhirnya aku menemukan kamu.
Ternyata kamu bersembunyi di sini.
Harusnya aku yang bertanya sama kamu.
Apa maksud pembicaraan kamu sama Kamila?
Kamu berusaha memisahkan aku dari Kamila, kan?
Pendi, Pendi.

Alhamdulillah.
Alhamdulillah, syukurlah.
Ibu akhirnya.
Alhamdulillah. Sudah baik, nak, sudah baik.
Syukurlah Ibu, syukurlah.
Ibu sih, hah? Ibu lain kali jaga kondisi dong, Bu.
Yang suka makan sembarangan, vitaminnya selalu di.